Kamu sekarang pulangnya sama Aldino ya?
Gak mau, El mau naik ojol.
Ini jalan satu-satunya supaya si botol kecap itu gak deketin kamu.
Enggak kok, enggak sama sekali.
Ini Davin teman gue.
Eh, maksudnya temen aku.
Saya sudah tahu kok.
Orang waktu itu ketemu kok di jalan.
Jadi kalian udah kenal?
Eh, maksudnya Kak Vero.
Waktu itu hampir tabrakan sama aku, Ra.
Padahal aku sendiri yang jatuh.
Dia ini baik banget loh.
Walaupun itu salah aku, tapi dia tetap mau bertanggung jawab.
Gak nyangka ya kita bisa ketemu lagi di sini.
Saya juga gak nyangka.
Kak Vero jadi guru olahraga di sini.
Dan saya juga masih kuliah.
By the way, panggil saya Vero aja seperti biasa.
Aku harus ikut teman-teman.
Kok bisa kebetulan juga sih?
Vero sama Davin ternyata udah pernah ketemu.
Dan pernah kenalan.
Gimana kalau nanti mereka jadi teman dekat?
Kalau gitu kalian lanjut obrolannya.
Saya tinggalin dulu ya.
Ah, aku juga mau ke kelas.
Dan semoga kamu bisa bujuk Michelle.
Nanti aku kabarin.
Syukur Mas gak apa-apa.
Aku tuh khawatir banget, Mas.
Soalnya Mas dari tadi aku telepon gak ngangkat teleponnya.
Silahkan duduk dulu, Mir.
Beberapa hari ini memang aku lagi ada sedikit masalah.
Maaf kalau aku sudah bikin kamu sedikit khawatir.
Masalah kantor, Mas.
masalah kantor mas
Aku gak bisa jujur tentang masalahku yang sebenarnya adalah sama anak kamu.
Terus sekarang gimana?
Udah selesai masalahnya.
Ah, aku lagi berusaha untuk mengatasinya.
Kalau gitu aku pulang aja ya, Mas.
Aku takut ganggu kerjaan kamu.
Aku justru malah senang kalau kamu ada di sini.
Dengan kehadiran kamu.
Sudah membuat aku, pikiran aku tenang.
Pikiran aku jelek.
Mas, aku boleh minta sesuatu nggak sama kamu?
Mau minta apa?
El itu pengen sekali ketemu sama kamu.
Apalagi kemarin itu kamu kan janji mau datang.
Tapi ternyata kamu gak jadi datang.
Gimana kalau malam ini
Lebih cepat aku selesaikan masalahku dengan Michelle.
Akan lebih baik untuk langkahku sama Mila ke depan.
Tapi kalau Mas nggak bisa juga nggak apa-apa.
Nanti aku atur lagi ya.
Aku bisa kok malam ini.
Aku juga sudah gak sabar ingin ketemu sama El.
ingin kenal sama el
Ibu, beta pesan es teh manis satu ya.
Oi, kamu orang sudah pesan?
Kenapa cuma minum begitu saja?
Mama e, nona sudah lewati pembatas negara IPA itu e.
Nona sudah melanggar aturan IPA IPS toh?
Semua peraturan rela kok gue langgar.
Pertahanan pejabat negara IPS sudah ada yang mulai luntur nih.
Woi, kamu orang itu jangan bicara sembarang ya.
Beta punya hati ini tetap teguh.
Sebagai pejabat pertahanan negara kesatuan IPS.
Iya, Pak De.
Jadi nona kembali saja ke nona punya negara.
Bisa deketin Nadif. Ngeselin. Rencana gue buat tahu Rifki sama Michelle beneran pacaran.
Kalau lo tuh bener-bener bestie gue.
Lo pasti mau ngelakuin apa yang gue mau.
Din, gak Nadif juga kali.
Yang lain aja. Ya, ya.
Soalnya tuh ya, cuma Nadif yang gue lihat paling jujur.
Dan lugu di antara circle mereka.
Bel. Terus nanti kalau dia GR beneran sama gue gimana? Ya udah.
Yang penting lo nya gak ada rasa sama dia.
Ya udah deh, demi bestie gue.
Males ah, kan gue maunya di sini sama lo.
Punya kepala ini ada masalah kah bagaimana?
Hah? Abis terbentur?
Kenapa nona tiba-tiba mau dekat sama beta?
Aduh, bukannya tidak boleh, Nona.
Tapi nona sendiri tahu toh aturan di sekolah ini ada.
Udah, sikat aja deh.
Kamorang semua di belakang itu ya.
Kalian pikir nona ini baju kotor?
Jadi beta harus sikat? Hah? Oh.
Jadi nona kembali saja ke nona punya negara sudah.
Kalau gue nggak mau, emangnya kenapa?
Kan tadi gue udah bilang.
Gue mau duduk di sini.
Ya ampun, Nona ini ada gerangan apa kah?

Oh, atau jangan-jangan nona sudah jatuh cinta lagi sama beta?
Ya Bel, udah ngaku aja udah.
Lagi PDKT ya sama Nadib?
Kan bener gue bilang.
Gara-gara rencananya si Arin nih.
Bikin heboh anak IPS aja.
Beta toh tidak ada apa-apa dengan Nona Ipa ini.
Sumpah ini, sungguh.
Yang tadi ya?
Kalaupun ada apa-apa ya emang kenapa?
Bukan begitu, nona.
Beta ini toh tetap akan pegang teguh peraturan IPA IPS di sekolah kita.
Dan beta juga tidak akan tertular sama beta punya kawan-kawan Rifki sama Davin itu.
Yang sudah jatuh cinta sama nona rakyat IPA.
Lebay tau gak?
Yaudah gue duluan ya.
Lo mau gak deket sama gue?
Atau jalan dulu, nonton, makan bareng gitu.
Nona ini memang paling cantik.
Beta punya hati ini sudah ada yang punya.
Nona Riva, tunggu!
Si Nadif malah terang-terangan nolak gue.
Bel, udah sama kita aja.
Yang ada gue bingung.
Pacaran sama orang kembar.
Dapet dari tadi.
Kamu gak usah pesen ojek.
Udah pulang sama aku aja ya.
gue nggak mau
Ntar kalau kamu bareng sama aku.
Terus bisa kamu tabung buat hal yang lain.
Jadi udah bareng sama aku aja ya.
Suka banget maksa.
Gue gak nyaman tau gak sih?
Aku sama sekali gak maksa.
Aku cuma pengen pulang sama kamu.
Lo pengen, gue enggak.
Untung aja gue sempet nge-save nomornya Tante Mila.
Waktu nganter balik dari camping tempo hari.
Dengan siapa ya ini?
Boleh banget Aldino.
Maaf ya, Tante jadi ngerepotin kamu karena nganterin Michelle pulang.
Makasih ya Tante udah diizinin.
Sama sekali gak ngerepotin kok.
Oh ya, Sel.
Gak mau, El mau naik ojol.
Kamu nurut deh kata kata ibu.
Ini jalan satu-satunya supaya si botol kecap itu.
Gak deketin kamu.
Lain kali gak usah bawa nyokap gue.
Yaudah, kamu pulang sama aku ya.
enggak enggak enggak gak usah
Gue punya tangan.
Udah masuk aja, ayo.
Nyebelin banget sih lo.
Kerupuk kulit. Ikut gua aja ya.